Pemirsa, meningkatkan kesejahteraan masyarakat desa menjadi salah satu tujuan utama.
Kementerian Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi.
Salah satu langkah untuk mencapainya yaitu dengan mengembangkan sektor wisata desa.
Lalu bagaimana langkah-langkah strategis Kementerian Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi?
Untuk mencapai hal tersebut,
Bersama kita hadir Menteri Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi, Bapak Eko Putro Sanjoyo.
Pak Eko, kalau kita bicara soal sektor wisata, ini bagaimana nih Kementerian Desa melihat hal ini?
Ya, sektor wisata dalam 5 tahun ke depan akan kita push, terutama wisata di desa-desa.
Kalau 5 tahun yang lalu kan kita lebih push di sektor pertanian ya.
Nah, kalau sekarang UMP di Jakarta 4 juta, 15 tahun lagi mungkin sudah 30 juta gitu kan.
Nah, kalau udah 30 juta, bisnis model pertanian kan nggak bisa seperti sekarang.
Satu hektar bisa mempekerjakan 10 hektar, kalau kayak seperti sekarang nanti harga beras bisa 500 ribu gitu.
Pada saat itu mungkin satu orang responsible untuk 5 hektar atau 10 hektar gitu ya.
Berarti akan ada leftover apa namanya sektor tenaga kerja dari pertanian.
Sektor pariwisata itu tidak terlalu membutuhkan pendidikan yang tinggi-tinggi.
Karena itu skill aja cukup diberikan pendidikan hospitality dan vokasional yang berhubungan sama pariwisata.
Makanya kita push sektor pariwisata.
Nah, tapi sektor pariwisata ini kan apa saja sih Pak yang menjadi concern untuk di pedesaan begitu?
Indonesia ini, Mbak, kita beruntung jadi warga negara Indonesia karena kita negara dengan 700 lebih etnis.
Ya, 1.200 bahasa. Negara kita juga archipelago yang jadi baik dari segi budayanya, baik dari segi alamnya itu di mana-mana.
Setiap desa.
Wisata, ada yang pegunungan, ada yang pantai, ada yang tari-tarian, ada yang religius, ada yang macam-macam, semua bisa.
Bahkan ada salah satu desa yang namanya Ponggok itu, desa yang cuma punya kolam renang tua saja.
Yang tadinya kolam renangnya tidak bisa menghasilkan banyak pendapatan, cuma 15 juta per tahun.
Nggak cukup buat bayar pegawainya.
Dengan kreativitasnya kolam renang tersebut disulap menjadi kayak bunaken gitu, dikasih karang, dikasih ikan, dikasih tanaman air, plus dikasih sofa, dikasih.
Televisi, dikasih sepeda motor, jadi orang berenang dan selfie.
Tahun 2016 pendapatannya bisa naik dari 15 juta menjadi 6,3 miliar dengan net profit 3 miliar.
Jadi kreativitas juga bisa membuat pari.
Kita bisa bikin event kayak cross country, mountain bike, road bike atau macam-macam lah, paralayang, surfing.
Jadi tinggal kita create event tapi dilengkapi dengan dana desa bisa dipakai untuk itu.
Dengan adanya aktivitas-aktivitas yang seperti itu ya, kira-kira sektor ekonomi apa yang terbangkitkan dengan adanya pengembangan di wisata ini, Pak?
Ya, pengalaman 4 tahun ini pariwisata desa-desa yang punya BUMDes wisata itu pendapatannya lebih besar daripada BUMDes-BUMDes lainnya.
Saya kasih contoh Desa Kutuh di Bali, itu 6 tahun yang lalu desanya karena tandus jadi miskin.
Mereka kebetulan punya pantai, tapi pantainya di bawah tebing kira-kira 100 meter.
Dengan dana desa dia potong itu tebingnya, dia buat jalan untuk supaya orang bisa ke tebing, dikelola Pantai Pandawa.
Tahun lalu pendapatannya sudah 57 miliar dengan net profit 17 miliar.
Jadi mereka bayar pajaknya lebih besar daripada dana desanya.
Kalau dana desanya mereka cuma dapat 800 juta waktu tahun lalu, bayar pajaknya udah 3 sampai 4 miliar tahun lalu.
Jadi memang berarti dibutuhkan kreativitas ya Pak ya, melihat ada peluang apa yang bisa digali begitu untuk potensi wisata.
Nah, tapi kalau dengan potensi wisatanya kemudian dipikirkan, apakah berarti pertanian ditinggalkan begitu, Pak?
Enggak, jadi tujuannya adalah supaya desa itu bisa secara finansial bisa mandiri dulu.
Kalau kita bikin infrastruktur terus, desanya nggak akan punya kemampuan.
Akhirnya untuk merawat pun juga nanti nggak ada biayanya.
Jadi pemerintah berharap dana desa itu bukan sumber utama pembangunan desa.
Tapi dana desa itu menjadi stimulus untuk desa-desa itu bisa menjadi financially mandiri.
Nah, infrastruktur kan udah dibikin jumlahnya sangat masif kan.
Kayak jalan desa aja udah 200 ribu kilometer lebih, jembatan, PAUD, Polindes yang jumlahnya sangat masif.
Saya pikir udah cukup. Kalau dibilang kurang sih nggak akan ada cukupnya.
Nah, sekarang kita masuk ke sektor-sektor yang produktif, yang desa itu bisa menghasilkan pendapatan.
Sehingga desa itu bisa punya kemampuan membangun. Kayak di Ponggok misalnya.
Dengan net profit sekitar BUMDesnya sekitar di atas 10 miliar.
Semua orang tua yang tidak mampu dibiayai.
Oleh desa dan mereka punya program setiap rumah wajib mencetak satu sarjana dibiayai oleh desa.
Negara aja belum mampu begitu. Ini desa kecil udah mampu.
Nah, ini yang kita cloning, kita cloning, kita cloning, kita berikan ke desa-desa lainnya.
Tapi kan tentunya setiap desa punya permasalahan sendiri-sendiri ya Pak ya.
Nah, kalau sejauh ini melihatnya bagaimana Pak untuk membangkitkan baik sektor wisata begitu di desa-desa yang lain.
Kemudian juga bisa menciptakan desa-desa yang sukses lainnya seperti desa Stanggor misalnya.
Persoalannya adalah lagi-lagi attitude.
Ada banyak, masih banyak desa yang attitude-nya kalau nggak dikasih mereka nggak bisa bergerak gitu.
Nah, kita makanya ada program yang namanya Bursa Inovasi Desa.
Itu dengan fasilitator kita, kita bekerja sama dengan Bank Dunia.
Itu melatih attitude mereka, merangsang ide-ide mereka, dan lumayan ide-idenya banyak.
Sekarang udah ada 11.000 ide desa yang sangat produktif.
Kita dokumentasikan dalam bentuk video maupun tulisan.
Untuk dicontoh yang lainnya.
Jadi sebetulnya banyak kok, kayak misalnya desa miskin ya di Nusa Tenggara Timur gitu.
Mereka nggak punya apa-apa, daerahnya kering, mereka bikin buat tempat cross country.
Ada desa persawahan, dia bikin buat tempat mountain bike.
Tapi mereka bikin event, disiapin dengan homestay homestay-nya setiap rumah.
Dikasih 10 juta untuk memperbaiki kamar dan toiletnya.
Mountain bike kan di pematang sawah, Mbak.
Makin becek orang makin suka.
Makin penuh tantangan begitu ya Pak.
makin menurut tantangan iya
Tapi kan event-event ini kan hanya diadakan mungkin setahun sekali atau dua kali paling banyak, Pak.
Seperti mountain bike.
Nah, ini bagaimana untuk bulan bulan yang lain begitu untuk dari segi pendapatan?
Jadi sekarang kita lagi encourage kalau di Jakarta ada yang namanya Car Free Day.
Di desa-desa juga kita buat ada event mingguan kayak Car Free Day tapi di sawah-sawah.
Lari di sawah atau nangkep ikan bareng di sawah.
Bakar ikan bareng di sawah setiap weekend gitu.
Jadi ada event.
Jadi itu ibu-ibu bisa jualan.
Karena ada crowd kan.
Kita juga ada program Liga Desa.
Jadi olahraga itu kita kaitkan dengan pariwisata juga.
Di Desa Kutuh itu dia membuat 3 lapangan sepak bola.
Lengkap dengan homestay-nya pakai dana desa.
Sekarang dikontrak sama klub dari Spanyol satu tahun 6 miliar rupiah.
Nah, kalau Bapak melihat seperti Desa Kutu tadi ya.
Ini bisa dikatakan berarti termasuk berhasil begitu ya.
Nah, ini apakah juga bisa menjadi contoh ke desa-desa yang lain begitu?
Meskipun mungkin desa yang lain mungkin dari segi alamnya mungkin tidak sebagus Desa Kutu misalnya.
Ya, justru di sini pentingnya bursa inovasi desa.
Jadi keberhasilan dari desa-desa lain kita filmkan.
Kita lihatkan ke masyarakat.
Habis itu kita fasilitasi masyarakat, kita rangsang untuk ide-idenya keluar.
Kadang-kadang dari pengalaman Desa Kutuk di pariwisata tersebut.
Keluarnya bukan pariwisata.
Tapi keluarnya attitude masyarakat yang nggak selalu ngeluh.
Tapi dia harus melihat bukan apa yang tidak kita punya.
Tapi apa yang kita punya gitu.
Kayak di Jambi ada satu desa yang mayoritas lahannya milik perkebunan.
Jadi dana desanya tentunya nggak bisa buat bikin jalan atau bukan itu di area perkebunan kan, swasta.
Iya. Nah.
Tapi dengan adanya bursa inovasi desa.
Ngelihat Desa Kutuh aja yang lebih susah bisa hidup.
Akhirnya dia membuat.
Apa namanya, kayak bank sampah tempat buat kompos.
Ya, kerjasama sama satu perusahaan perkebunan yang di tempat desa itu berada.
Jadi membantu perkebunan itu membersihkan sampah-sampahnya.
Sampahnya dicincang, dijadikan kompos.
Tahun lalu bisa jual ke perusahaan tersebut 3.000 ton.
Mereka bayar pajaknya aja udah hampir 4 miliar.
Padahal dana desanya cuma 800 juta.
Dan semua penduduknya bisa bekerja di pengolahan kompos tersebut.
Jadi attitude-nya yang kita tumbuhkan.
Karena begitu ada attitude yang positif.
Mereka ide-idenya keluar.
Karena pemerintah udah ngasih satu desa 700 juta sampai 4 miliar kan tahun lalu.
Tahun ini lebih besar lagi.
Tahun depan akan dinaikkan lagi oleh Presiden Jokowi.
Kalau 5 tahun yang selama ini 257 triliun.
Tahun yang akan datang akan dinaikkan menjadi 400 triliun.
Jadi tinggal bagaimana kita menggerakkan kreativitas dan ide-ide.
Dan attitude masyarakat desa untuk bisa memanfaatkan.
Agar dana desa itu bisa stimulus untuk membuat desa itu bisa secara financial mandiri.
Oke, tapi kalau kita lihat, Pak.
Biasanya kan kreativitas itu kan juga dari anak-anak muda yang ada di desa begitu ya.
Nah, tapi kecenderungannya kan banyak juga anak-anak muda yang lebih pilih untuk kemudian keluar ke kota-kota besar.
Nah, ini bagaimana untuk menghindari supaya tidak banyak begitu yang berimigrasi?
Urbanisasi memang tidak bisa dihindari.
Karena kota memang lebih memberikan banyak kesempatan.
Tapi mayoritas orang desa sebenarnya kalau ada kesempatan untuk mendapatkan pekerjaan di desa.
Mereka lebih senang kerja di desa karena lebih dekat sama teman-temannya.
Keluarganya, jadi lebih comfortable.
Bahwa kenapa mereka harus terpaksa berurbanisasi atau bahkan menjadi tenaga kerja asing itu karena.
Nggak ada kesempatan di desa.
Nah, tapi kalau kita lihat pakai data statistik saja, Mbak ya.
2 tahun terakhir ini penurunan kemiskinan di desa itu dua kali lipat lebih besar daripada di kota.
Walaupun jumlah orang miskin di desa masih tetap lebih besar saat ini.
Tapi kalau pace ini kita bisa pertahankan, 7 tahun yang akan datang jumlah orang miskin di desa akan lebih kecil daripada jumlah orang miskin di kota.
Ya, walaupun mungkin orang miskin di kota juga asalnya dari desa semua gitu.
Kemudian kalau kita lihat data dari BPS juga.
Angka pengangguran terbuka di desa sekarang cuma separuhnya dari angka pengangguran terbuka di kota.
Nah, makanya sekarang kalau kita lihat ya, mungkin agak sulit untuk apa namanya mencari apa namanya supir.
Makanya mesti baik-baik sama supir sama gue.
Dimarahin nanti nggak balik karena di desa ada lapangan pekerjaan.
Dan tahun 2015 Kementerian Desa dapat Satya Lancana Kepedulian Sosial dari Pemda DKI karena dianggap mampu.
200 ribu urbanisasi ke DKI.
Nah, tadi Pak Eko sudah sempat menyinggung soal bursa inovasi desa juga.
Kita akan bicara soal hal ini lebih lanjut lagi nanti Pak ya.
Dan pemirsa jangan ke mana-mana, kami masih akan kembali sesaat lagi setelah pariwara.

Jadi ide dasarnya begini, Mbak. Belajar dari pengalaman tahun 2015 dana desa tidak terlalu berhasil, penyerapannya aja bahkan cuma 82%.
Ternyata apa namanya, tidak semua desa itu sumber dayanya siap.
Tapi Presiden kan minta program ini tidak boleh gagal.
Karena pertumbuhan ekonomi yang tidak dibarengi dengan pengurangan kemiskinan kesenjangan itu akan menyebabkan gejolak sosial yang pada akhirnya pertumbuhan ekonomi tersebut tidak bisa sustain kan.
Nah, karenanya Presiden bilang, walaupun waktu itu banyak orang yang mengkritik dana desa harus dihentikan dulu, Presiden nggak bisa berhenti.
Kuncinya bukan kita kenapa gagal, harus bantu mereka sampai sukses.
Makanya pendampingan. Makanya kita hire 40 ribu pendamping desa.
Kita kerjasama sama kepolisian.
Sama kejaksaan, sama banyak sama media juga gitu ya, untuk sosialisasinya.
Tapi ujung-ujungnya desa harus bisa mandiri kan.
Harus tanpa pendampingan pun harus bisa.
Nah, setelah pendampingan ini berhasil, desa udah mulai bisa melaksanakan dana desa.
Itu terbukti dari penyerapannya yang dari 82% naik dari 99%.
Kita agitate masyarakat desa, kita bentuk kader penggerak desa melalui bursa inovasi desa ini.
Jadi nanti yang menggerakkan itu udah desa sendiri.
Pendampingannya kita harapkan bisa dari desa-desa.
Dari orang-orang lokalnya sendiri.
Sebenarnya pendampingan seperti apa sih yang mereka butuhkan, Pak, yang selama ini dilakukan?
Ada yang dari awalnya dari sisi administratif.
Jadi banyak kepala desa yang terjerat masalah hukum bukan karena dia korupsi.
Karena dia memang tidak mengerti, tidak mempunyai pengetahuan dasar accounting.
Padahal mengelola keuangan negara harus tahu accounting desa kan.
Misalnya katakanlah dia membuat perencanaan.
Buat jalan 50 juta karena perencanaannya tidak benar-benar detail, pelaksananya jadi 100 juta.
Nggak diterusin salah, diterusin juga nggak sesuai dengan rencana salah.
Nah, ini yang kita dampingi supaya nggak terjadi.
Kemudian apa namanya, desa-desa itu juga nggak punya kemampuan teknis juga kan.
Bikin jembatan, bikin atau nggak ada ide, nggak ada bayangan desa wisata itu kayak gimana sih sebetulnya gitu kan.
Dengan ada fasilitasi dengan orang-orang desa dikerahkan.
Jadi sekarang banyak ada yang jadi buat pasca panen, buat apa kompos, buat agrowisata, buat apa namanya organic agriculture.
Jadi itu banyak.
Sekarang kita ada 11.000 dokumen dalam bentuk video dan tulisan yang bisa di-share ke desa-desa lainnya.
Dan setiap desa sekarang kita wajibkan punya proyektor juga.
Jadi bisa dipakai untuk tambahan.
Pendapatan desa kalau malam jadi bioskop desa.
Dengan adanya bioskop, ada crowd, itu mungkin di charge 1.000, 2.000 perak.
Tapi ibu-ibu bisa jualan di sekitarnya kan karena ada crowd di situ.
Nah, tapi dalam bioskop ada pesan-pesannya gitu.
Nah, itu kita masukkan juga ide ide dari Bursa Inovasi Desa.
Oke, jadi siapa sebenarnya nanti yang akhirnya menjadi pengelola Bursa Inovasi Desa ini, Pak?
Itu tetap harus kepala desa bersama tokoh masyarakat setempat.
Karena tanpa melibatkan tokoh masyarakat setempat, kepala desa juga akan mengalami kesulitan dalam mengeksekusi program-program.
Nah, ada kesulitan tidak, Pak, yang ditemui pada waktu yang mengajak orang-orang desa ya, terutama anak-anak mudanya untuk ikut serta dalam inovasi desa ini, Pak?
Ya, tentunya awal-awalnya mereka juga skeptis untuk apa gitu.
Tapi begitu kita ngelihat.
Intinya adalah bagaimana kita agitate.
Interestnya dari mereka.
Begitu interestnya udah mulai timbul, kita nggak usah minta, malah mereka yang mengejar.
Dan sekarang apalagi saya kasih reward juga kan.
Desa-desa yang bagus saya kirim ke luar negeri.
Jadi kepala desa, pengurus BUMDesnya, pendamping desanya saya kirim ke luar negeri.
Kita udah kirim 80 ke China dan Korea.
Tahun ini kita akan kirim sekitar seribuan kepala desa maupun pendamping desa.
Oke, biasanya apa yang mereka dapatkan, Pak, dengan dikirim ke luar negeri itu?
Kemudian mereka di.
Nomor satu, mereka belajar dari negara lain yang desanya lebih maju.
Mulai dari pelajaran teorinya, ngelihat di lapangannya bagaimana mengelola desa wisata.
Bagaimana mengelola sampah, bagaimana mengelola pasca panen.
Bagaimana mengelola pertanian modern.
Nah, itu bisa diterapkan di desa-desa.
Dan kita kasih insentif juga untuk desa-desa yang bagus sebagai percontohan, satu desa 1,5 miliar.
Jadi ada insentif buat jadi contoh desa-desa yang lain.
Nah, ini ada kontribusi atau juga bantuan dari pihak-pihak lain begitu, Pak?
Dari pihak swasta misalnya?
Ini dalam program Prukades atau Economic Cluster.
Economic cluster itu latar belakangnya desa-desa itu miskin karena desa tidak fokus.
Karena tidak fokus, tidak mempunyai skala produksi yang cukup.
Sehingga costnya tinggi dan harga jualnya rendah karena tidak memungkinkan sarana pasca panen dibangun di desa-desa tersebut.
Makanya kita bikin economic cluster di desa-desa.
Kita libatkan dunia usaha, perbankan, sama kementerian lain.
Contoh kayak di Pandeglang.
Di Pandeglang itu padahal tanahnya subur.
Luas wilayahnya paling besar di Banten.
Garis pantainya juga paling panjang di Banten.
Harusnya daerahnya makmur kan.
Karena agriculture-nya harusnya bagus, pariwisatanya bagus.
Tapi kenyataannya di tahun 2014 dari 326 desa, 174.
Desanya masuk kategori tertinggal.
Nah, akhirnya bupatinya ketemu saya.
Saya minta untuk Ibu Bupati fokus di komoditi tertentu aja.
Dia minta jagung.
Kita dibantu Menteri Pertanian melakukan due diligence.
Ternyata banyak tanah terlantar, ada 57 ribu hektar.
Itu siap untuk ditanamin jagung.
Selama ini cuma terlantar aja.
Karena apa, Pak?
Ini karena tidak ada biaya atau bagaimana? Karena Tidak.
Ada tidak kepikiran juga mungkin atau.
Orang juga karena kecil-kecil tanahnya.
Nah, akhirnya diorganize sama ibu bupatinya.
Kita kasih insentif, Menteri Pertanian membantu bibit, pupuk, traktor gratis untuk 57 ribu hektar.
Itu kan sekali aja habis itu bisa muter.
Kemudian Menteri PU membantu jalan-jalan di sekitar itu, jembatan di lokasi-lokasi tersebut.
Kementerian BUMN membantu memberikan KUR melalui Bank BUMN 3 bulan untuk biaya hidup selama nanam.
Terus kita libatkan beberapa perusahaan.
Karena tidak jauh dari
Mereka consume 4 juta ton jagung.
Tiga perusahaan sebagai off taker.
Tahun lalu Pandeglang sudah memproduksi 500 ribu ton jagung lebih.
Itu dari jagung aja mereka dapat 2 triliun lebih.
Kita bayangkan PAD-nya Pandeglang di tahun 2014 cuma 180 miliar.
Triliun. Wow, naik banyak sekali.
Dan dalam waktu 2 tahun itu.
Desa tertinggal di Pandeglang turun dari 174 menjadi 50.
Ini berarti memang untuk membangun sebuah desa ini memang tidak bisa dari Kementerian Desa sendiri ya.
Banyak sekali tadi yang dibutuhkan ya.
Dari PU juga begitu untuk ikut tur.
Nah, ini bagaimana untuk mengajak kementerian-kementerian lain ataupun juga pihak swasta untuk ikut begitu, Pak?
Kalau ada common interestnya kan orang pasti yang ngedrive orang untuk jalan itu kan interest.
Nah, di dalam bisnis model ini.
Buat kepala daerah tuh common interest apa?
Kalau masyarakatnya income-nya naik, biaya politik mereka jadi murah.
Tahun 2016 saya roadshow di 44 kabupaten, hanya 22 bupati yang mau ikut program ini.
Karena belum ada contohnya.
Tapi tahun 2017 karena udah kelihatan ada hasilnya, 19 bupati terpilih kembali dan murah karena masyarakatnya income-nya naik.
Nah, tahun lalu saya buka 40 slot lagi, yang daftar 200 bupati.
Nah, saya dudukan sama dunia usaha selama 3 hari.
Itu dalam waktu 3 hari itu terjadi kesepakatan investasi 47 triliun di 128 kabupaten.
Nah, jadi buat bupati, buat politisi biaya politiknya murah.
Buat masyarakat juga senang karena ada economic of scale-nya, cost-nya murah.
Juga dibangun sarana pasca panen oleh swasta.
Jadi mereka nggak pikirin gimana jualnya lagi dan harganya udah kontrak.
Buat bank juga senang.
Risknya kecil karena integrated kan.
Bank itu takut memberikan ke UKM karena risknya tinggi kan.
Kalau risknya rendah, bukan hanya bank mau memberikan.
Interest rate-nya juga mereka berani kasih insentif juga gitu.
Karena interest rate kan tergantung dari risk juga.
Buat pengusaha juga senang karena didukung sama kepala daerah.
Bahkan di luar Jawa banyak kepala daerah yang ikut program ini memberi tanah gratis ke perusahaan yang mau bikin pasca panen di daerah-daerah tersebut.
Buat pengusaha yang penting nggak diganggu aja udah seneng.
Apalagi dikasih insentif gitu kan.
Jadi buat kementerian lain juga senang.
Misalnya kementerian lain bantu di program kita ini ada 12 triliun, tapi kita bangunkan sarana pasca panen di seluruh Indonesia itu ada 47 triliun.
Jadi kan jadi ada common interest.
Nah, bagaimana untuk mendorong supaya desa-desa lain juga mau ikut dalam membuat bursa inovasi desa ini?
Sekarang udah ada berapa banyak, Pak?
Sekarang semua provinsi udah jalan.
Semua udah ya.
Jadi makanya kita lihat dalam 4 tahun ini.
Karena banyak desa udah terpancing.
banyak desa udah terpancing
Lagi-lagi ini peran kepala daerah juga penting.
Terutama bupati.
Kalau bupatinya nggak peduli ya memang kita susah dorongnya.
Karena otoritinya kan sebetulnya ada di bupati.
Terus kita lihat angka pengangguran terbuka di desa juga sekarang cuma separuhnya di kota.
Jadi lebih banyak pengangguran di kota daripada di desa.
Kemudian penurunan kemiskinan di desa juga 2 tahun terakhir ini menurut data BPS itu 2 kali lipat lebih daripada di kota.
Orang miskin di desa masih lebih banyak.
Tapi kalau dua kali lipat ini bisa kita pertahankan 7 tahun kemudian nih mungkin jumlah orang miskin di desa sama di kota udah sama atau desa lebih kecil gitu.
Jadi kalau Gini ratio memang di desa lebih rendah, bukan karena orang kayanya banyak, tapi karena nggak ada orang kayanya.
Jadi Gini rasionya memang rendah.
Jadi angka-angkanya di desa bagus lah.
Makanya kita dijadi contoh, ada 23 negara sekarang mengirim perwakilannya untuk belajar ke sini.
Barusan saya dapat permintaan lagi dari Kamboja sama dari Mozambik.
Kemudian apa namanya Bank Dunia, IFAD juga apa.
Menggunakan model kita di negara berkembang lainnya.
Jadi ke depannya target untuk bursa inovasi desa ini ada berapa banyak lagi Pak yang tumbuh?
Bursa Inovasi Desa udah jalan di semua desa nih sekarang.
Di semua provinsi lah.
Tinggal quality sama kontennya yang kita evaluasi dan kita perbaiki.
Apa yang Pak Menteri mau sampaikan supaya masyarakat ini juga turut aktif begitu?
Untuk mensukseskan Bursa Inovasi Desa?
Jadi yang pertama, perhatian pemerintah yang dipimpin oleh Presiden Jokowi ini kepada desa sangat besar sekali.
Dan saya yakin kalau ini kita bisa jalankan, 7 tahun ke depan desa bisa contribute GDP sama dengan total GDP Indonesia saat ini.
Tapi kuncinya cuma satu.
Kreativitas dan attitude untuk tidak melihat kita yang tidak punya.
Tapi dengan dana desa yang.
Yang tiap tahun dinaikkan yang lebih dari 1 miliar sekarang itu gimana dimanfaatkan untuk supaya bisa jadi stimulus untuk supaya desa itu bisa financially mandiri.
Banyak hal yang kita bisa lakukan.
Kita punya alam yang indah.
Kita punya alam yang subur.
Kalau nggak punya apa-apa, kita punya budaya.
Itu bisa dijual.
Kayak bikin amphitheater gitu ya, pas di bukit ada tempat sunset atau di mana pun lah.
Apa juga bisa gitu.
Bahkan kita kasih contoh di Jambi yang nggak punya areal aja karena arealnya banyak punya perkebunan.
Sekarang bayar pajaknya aja sudah lebih daripada dana desa.
Jadi itu fungsinya Bursa Inovasi Desa.
Terima kasih Pak Eko Putro Sanjoyo sudah berbagi informasi.
Kita berharap memang desa-desa kita semakin maju begitu ya Pak.
Dan terutama attitude dari masyarakat desanya sendiri seperti yang Bapak bilang untuk bisa berpikir positif dan mau untuk merubah. Karena
Ada pepatah kan.

Terima kasih dan pemirsa, demikian Indonesia Forward dengan Kementerian Desa, Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi.
baik terima kasih arend